Klaster dunia pendidikan kembali muncul di sejumlah daerah di Jawa Barat.
Di Kota Tasikmalaya, sebanyak 20 orang staf tata usaha, guru dan siswa SMK Negeri Pertanian dan Pembangunan terpapar COVID-19.
Berdasarkan penelusuran Satgas COVID-19 Kota Tasikmalaya, para guru dan siswa terpapar dari seorang staf tata usaha yang tetap masuk kantor saat mengalami gejala COVID-19.
Adapun sebanyak 16 siswa terpadu Krida Nusantara yang berlokasi di kawasan Cibiru, Kota Bandung, terkonfirmasi positif COVID-19 setelah adanya kegiatan tatap muka.
Sekretaris Daerah Kota Bandung memastikan kegiatan tatap muka yang digelar pihak sekolah tidak mengantongi izin.
Lebih ya kalau nggak salah ya, 300 lebih, persisnya saya tidak tahu, tapi yang terkonfirmasi waktu itu ada 16, walaupun katanya OTG.
Dan kesalahannya kan di mata saya, kan kenapa berani melaksanakan pendidikan tatap muka?
Saya ingatkan bahwa mereka tidak mengulang. Kalau ada kegiatan apa pun hal semacam ini itu wajib berkoordinasi dengan Satgas ya.
Jadi jangan curi-curi di belakang, akhirnya kita juga seperti kecolongan kan.
Atas dua klaster yang ditemukan di dunia pendidikan itu, Kepala Dinas Pendidikan Jawa Barat menegaskan.
Dinas Pendidikan Jawa Barat belum mengeluarkan rekomendasi bagi sekolah untuk melakukan pembelajaran.

Dinas Pendidikan sudah melayangkan teguran kepada yayasan maupun sekolah yang kedapatan telah melakukan pembelajaran tatap muka.
Selain itu, vaksinasi terhadap tenaga pengajar pun terus dimaksimalkan.
Kami sudah mengajukan sekitar kurang lebih di 66 ribu vaksinasi untuk tenaga kependidikan.
Antara Maret sampai dengan bulan Juni, kita akan memaksimalkan pemberian vaksin bagi tenaga kependidikan.
Yang harapannya pemberian vaksin ini bisa tuntas dalam rangka rencana persiapan tatap muka di tahun ajaran baru bulan Juli.
Berdasarkan data Dinas Pendidikan Jawa Barat, dari total 4.966 sekolah tingkat SMA dan SMK di Jawa Barat,
Di antaranya sudah menyatakan siap untuk melaksanakan pembelajaran tatap muka pada Juli 2021.
Adapun pelaksanaan protokol kesehatan yang ketat.
Hingga pembatasan jumlah siswa maksimal 50% di setiap kelas harus dipenuhi untuk melakukan pembelajaran tatap muka.
Tim Liputan CNN Indonesia.